Info terbaru bagi Anda penggemar gawai ponsel terkini Samsung.
Resmi memperkenalkan ponsel flagship terbarunya Galaxy S9.
Yang diadakan di Barcelona, Spanyol pada 26 Februari lalu.
Dan berikut adalah ulasan pembaruan sistem yang dibawa oleh seri S tersebut.
Inilah ponsel flagship terbaru Samsung Galaxy S9 dan S9 Plus.
Fokus pembaruan pada ponsel Galaxy seri S ini adalah fitur kamera.
Menghadirkan dua kamera belakang dengan dukungan kamera 12 MP.
Serta pilihan bukaan diafragma 1,5 dan 2,4.
Bahkan pada fitur super slow motionnya mampu merekam gerakan 4 kali lebih lambat.
Agar mampu bersaing dengan rivalnya, yakni Apple.
samsung menghadirkan fitur yang lebih baik
Baru lainnya bernama AR Emoji.
Dengan perintah suara, Anda dapat mengubah swafoto menjadi emoji untuk berkirim pesan instan.
Menggunakan sistem kecerdasan buatan milik Google.
Kamera pada ponsel ini dapat menerjemahkan secara real time.
Hanya dengan mengarahkan kamera ke sebuah tulisan.
Untuk keamanan, Samsung menawarkan intelligence scan pada kamera depan.
Yakni gabungan dari pemindai iris mata, wajah, dan sidik jari.
Sekilas tidak ada perbedaan mencolok dari generasi.

Jika disejajarkan, ukuran bezel pada S9 sedikit dipangkas.
Dengan sejumlah peningkatan itu, ponsel ini dibanderol mulai dari 11,5 juta dan 13,7 juta rupiah.